Basarnas telah mengerahkan tim untuk melakukan operasi SAR di Mamuju, Sulawesi Barat.
Tim evakuasi dikerahkan dari pusat maupun dari sejumlah tim SAR di daerah seperti Makassar, Balikpapan, dan juga Samarinda.
Basarnas juga mengirim tim SAR dari Makassar.
Yang kita dorong juga satu kapal KN SAR dari Makassar, KN SAR Wisnu dari Balikpapan beserta rescuer.
Saya ulangi, KN SAR Kamajaya dari Wisnu, dari Makassar beserta rescuernya.
Dan juga dari Balikpapan KN Sarwin Hanggeni beserta rescuernya dari Palu melalui jalan darat.
Dan dari Jakarta kita sudah tadi ada Hercules dari TNI AU yang berangkat ke Mamuju.
Kita ikut sertakan satu tim dari
Pusat tim Urban SAR bersama-sama dengan perlengkapan-perlengkapan tambahan untuk melaksanakan ekstrikasi.
Terutama pada bangunan-bangunan yang